Sebanyak 33 orang guru di Madrasah Aliyah 22 Palmerah, Jakarta Barat positif COVID-19.
Temuan ini berawal dari salah satu guru yang positif COVID-19 setelah berwisata di Yogyakarta pada 25 November lalu.
Para guru yang terkonfirmasi positif saat ini menjalani isolasi di rumah masing-masing.
Sementara lingkungan sekolah disemprot disinfektan pada Kamis pagi.
Kerjasama dengan tim kesehatan, dilakukan swab kepada 43 guru yang ada di MAN 22 ini.
Di mana sampai dengan tanggal 1 yang lalu didapatkan hasil dari 43 mereka yang melakukan swab, 33 positif terkena corona.
Orang itu dinyatakan negatif.
Orang masih menunggu.
Hasil dari penelitian.
Di Kudus, Jawa Tengah, jumlah kasus guru meninggal akibat COVID-19 juga bertambah.
Setelah tiga guru SMP 3 Jekulo meninggal, hari ini satu guru yang positif COVID-19 meninggal dunia.
Kemarin ada beberapa guru dan hari ini lagi dari daerah.
Kudus itu ada juga guru dari SMP Jekulo ya, umur 45 tahun itu juga meninggal.
Dan hasil swab confirm positif ya, baik swab pertama maupun.
dan hasil asweb positif dari layaknya dia hipertensi
Sebelumnya diketahui tiga guru SMP 3 Jekulo Kudus meninggal secara beruntun dalam waktu sepekan.
Yang pertama pada 23 November, kemudian 29 November, dan 30 November.
Petugas Puskesmas Jekulo telah melakukan penelusuran kontak terhadap 43 guru dan masih menunggu hasil tes usap.